DPR dan pemerintah sepakat tidak ada tawar-menawar terkait kedaulatan Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Khususnya di wilayah Natuna, Kepulauan Riau.
Keduanya juga menyetujui adanya peningkatan pertahanan negara dengan pengembangan alutsista.
Pernyataan itu disampaikan Menteri Pertahanan Prabowo Subianto.
Usai menghadiri rapat dengar pendapat yang digelar secara tertutup dengan Komisi 1 DPR.
Di Kompleks Parlemen Senayan, Jakarta, Senin sore.
Prabowo menyebutkan ada sejumlah kasus pelanggaran wilayah di beberapa negara.
Hal itulah yang menjadi perhatian khusus pemerintah dengan DPR.
Dalam meningkatkan pertahanan kedaulatan negara melalui pembelanjaan alutsista.
Saya kira ada suatu pemahaman bersama bahwa kedaulatan itu kan memang tidak bisa ditawar-menawar.
Kedua, bahwa kedaulatan itu.
Memerlukan upaya khusus.
Bahwa kedaulatan dan kemerdekaan itu harus dipertahankan.
Dan pertahanan itu butuh investasi.
Kita tidak bisa serta-merta punya pertahanan yang kuat.
Tapi tentunya pemerintah harus memikirkan seluruh bangsa. Ya.